Carla, ini ayah udah berhasil nemuin mereka.
Kamu tolong ya bawain tasnya.
Nggak usah, Pak. Biar Ibu sama Asih juga kan bisa.
Sekarang biarin aja mereka di sini.
Tapi gue bersumpah, gue akan bikin mereka pergi dari sini.
Hari ini lu gak usah nganterin gue.
Kasihan Ningsih sama Astri.
Mereka pasti kehujanan.
Udah lah.
Tidur di sini dia.
Bangun, bangun. Eh, ayo.
Oke.
Kayaknya lo harus balik sama Carla deh.
Soalnya gue masih banyak keperluan.
Bye, gue duluan ya.
Sekalian gue pengen ketemu sama si Astri.
Lo suka ya sama Astri?
Yang nggak tahu sih, cuman gue seneng aja ketemu sama dia.
Gue yang suka sama dia, ternyata dia malah suka sama Astri. Jadi jalan nggak? Iya. Ibu bangun, Bu.
Bawa makanan.
Bu.
Ya. Ibu makan.
Dari kemarin saya nyariin kalian.
Bukannya saya nggak mau pulang.
Tapi saya merasa.
Kalau saya ini memang tidak pantas menjadi istri Bapak.
Jangan bicara seperti itu.
Kalian dimarahin sama Carla ya?
Sejak saya putuskan menikah dengan kamu.
Saya tahu kamu tuh perempuan baik.
Dan saya tidak melihat latar belakang kamu.
Maafin.
Saya ya, Pak. Ya sudah.
Sekarang kita pulang.
Kenapa mereka balik ke rumah ini lagi sih? Carla, ini.
Ayah udah berhasil nemuin mereka.
biar ayah sudah berhasil menemukan mereka
Nggak usah, Pak.
Biar ibu sama Asih juga kan bisa.
Sekarang biarin aja mereka di sini.
Tapi gue bersumpah.
Gue akan bikin mereka pergi dari sini.
Eh, hari ini lu gak usah nganterin gue.
Kakang lah sama Astri aja ya.
Kasian ibu-ibu masih kurang enak badan.
Eh, lu gak berhak buat protes.
Ibu sudah agak sehat kok.
Ibu masih kuat untuk buat tos Non Carla.
Itu baru benar. Ayo ikutan. Sini.
Buruan.
Lama banget sih, nanti aku telat tahu.
Oh ya, lu pulang sekarang.
Jemput gue, awas aja.
Ngapain sih nanyain Astri mulu?
Emangnya dilarang ya kalau gue nanya tentang dia?
Biasa Astri itu kalau di rumah pasti lagi beres-beres.
Hari ini kelihatannya penghasilannya banyak, Pak Daniel.
Ya, kalau digabungin sama tabungan saya,
Bisa lah dikit lagi.
biar lagi beli motor anak saya
Waduh, jadi juga Pak Dhani beliin motor buat anak.
Lagi dong, Mas.
Lama banget sih si Astri.
Kan gue bilang jangan telat jemput gue.
Eh, tapi untung loh.
Kevin juga gak ngejemput gue tuh.
Tumben, kenapa Kevin gak bisa jemput lo?
Mana sih itu orang?
Kita tunggu di situ aja.
coba kita tunggu di situ aja yuk
coba kita tunggu di situ aja yuk
Itu si Kevin sama si
Astri.
hantesan mereka gak jemput kita

Malah asik-asikan.

Bilangin ke anak lo jangan ganjen sama cowok.
Memangnya Asri kenapa, Non?
Padahal dia tahu kalau aku tuh suka sama Kevin.
Aku gak godain Kak Kevin.
Bukan gitu, Kak.
Jadi tadi aku mau jemput kakak, terus aku ketemu sama Kak Kevin.
Enggak, Kevin ngajak ngobrol aku.
Harusnya lu nolak.
Malah bukan ngeladenin lo.
Astri nggak akan melakukannya lagi, ya.
Awas lu ya. Siapa sih berisik banget? Siapa sih berisik?
Ini aja beliin.
siapa sih berisik
Sini. Serius ya? Iya.
Punya motor aku sekarang.
Tahu kalau gue punya motor, dia pasti bakal mau nerima gue.
Kenapa ibu belum tidur?
Carla kok belum pulang ya?
Ibu, mungkin Kak Carla masih seneng-seneng sama motor barunya.
Tapi ini kan sudah malam. Harusnya kan dia sudah pulang.
Gak apa-apa, Bu. Ntar juga Kak Carla pasti pulang kok.
Astri, kamu jaga rumah ya.
Enggak, Bu. Ibu nggak boleh keluar. Ibu belum sembuh. Ibu masih sakit.